Sementara Presiden Joko Widodo menegaskan pemerintah Indonesia terus melakukan negosiasi pembebasan 10 WNI yang disandera kelompok Abu Sayyaf.
Pekan ini Jokowi mengundang Angkatan Bersenjata serta Menteri Luar Negeri Filipina dan Malaysia untuk membahas keamanan regional dan pembebasan sandera.
Oleh sebab itu minggu ini kita akan undang Panglima dari Malaysia dan Menteri Luar Negeri Malaysia, Panglima dari Filipina dan Menteri Luar Negeri dari Filipina.
Minggu ini kita akan ketemu di sini, kita akan membuat mungkin patroli bersama, sehingga memastikan bahwa alur di kawasan itu betul-betul pada kondisi aman.
Nggak mungkin hal-hal seperti ini kita terus-teruskan.